Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate Jumat pagi mengumumkan 15 nama yang lolos seleksi sebagai dewan atau calon Dewan Pengawas LPP RRI periode 2021-2026. 15
Nama calon berasal dari unsur masyarakat, pegawai negeri sipil, serta unsur PNS, LPP, RRI.
Selanjutnya semua nama akan diserahkan oleh Presiden ke Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR untuk tahapan fit and proper test.
Menkominfo Johnny G. Plate mengatakan ke-15 calon yang lolos telah melewati serangkaian seleksi yang transparan.
Mulai dari tes penulisan makalah, tes psikologi, kesehatan, serta menjalani tes wawancara dan penelusuran rekam jejak.
Menurutnya masyarakat juga diberikan ruang memberikan masukan.
Sesuai peraturan perundang-undangan, ke-15 nama calon anggota Dewas LPP RRI tahun 2000.
Dikirimkan oleh Menteri Kominfo kepada Presiden, dan Bapak Presiden akan mengirimkan nama-nama dimaksud kepada Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Untuk dilakukan fit and proper test dan menetapkan 5 orang sebagai anggota Dewas LPP RRI terpilih.